Di Jakarta. Baiklah kalau begitu, karena kita semua udah lengkap di sini, kalau begitu rapat ini saya buka dengan mengucap.
Bicaranya biasa aja, keles, santai, santai. Iya maaf, ke bawah suasana. Oh, ya udah. Baiklah kalau begitu untuk mempersingkat waktu.
Jadi rencana perpisahan kita, kita lakukan secara swasembada ya.
Kita yang mengerjakan, kita yang mengaturnya.
Jadi perpisahan ini bukan untuk melakukan hura-hura.
Tapi sebagai bentuk wujud syukur kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena kalian telah di.
Dan kelulusan ini juga adalah hasil kerja kalian selama ini.
Karena kalian giat belajar.
Oleh karena itu, kalian bisa mencapai nilai yang maksimal.
Dan juga untuk menyikapi hal-hal yang sifatnya.
Ya, pokoknya intinya seperti tadi.
Just info kalau acaranya juga akan ada makan-makan, Nona.
Dan yang untuk mengurus makan-makan kita serahin ke yang cewek-cewek ya.
Terus buat seksi acara dan perlengkapan kamu Boy sama Haikal ya.
Ya, di backup lah sama yang lain juga.
Siap, Pak. Nanti diatur, Pak.
Pesan saya, kalau emang nanti acara perpisahannya ada musik-musiknya.
Ya tolonglah musik-musikannya.
Musik-musik yang religi.
Karena kan sebentar lagi kita memasuki bulan Ramadan.
Oke Pak, nanti diatur semuanya kok.
Ya, mudah-mudahan acara kita walaupun sederhana.
Tapi kalau kita bismillah bisa sukses acara.
Ayo, ayo, ayo, silakan, silakan.
Biasanya kalau di Eropa minumnya teh.
Lo kok kayak sedih gitu ditekuk kenapa?
Gue gak kebayang kalau bentar lagi kita semua udah mau pisah.
Gue ngerasa kayaknya waktu tuh bentar banget ya.
Berjalan cepat banget.
Gue ngerasa kayak baru kenal sebenarnya sama kalian.
Bikin sedih tau gak?
Omongannya Reva juga ada benernya.
Kok gue juga ngerasa kayak gitu.
Tapi gue sama Cindy gak ngerasa gitu ah.
Gue ngerasa waktu sama Cindy tuh bentar.
Kayak jadinya tuh pengen lama-lama gitu sama kamu.
Halah, bokis banget kamu sekarang belajar bokis di mana?
Tapi suka.
Yang kayak gini nih, yang gue pasti bakal kangen banget.
Gue sama Cindy ya, kalau nggak keterima di universitas negeri.
Gue pengennya sih ambil swasta.
Males deh jadinya.
Gitu sih.
Tapi gue sama Bebek Pianian juga kok.
Kita bakal terus bareng-bareng sama-sama.
Gue mau.
Pokoknya harus.
Kuliah.
Ngejar cita-cita gue setinggi langit.
Biar dia orang hebat.
Terus Bebep juga harus kayak gitu.
Dia harus kuliah.
Kalau dia nggak kuliah, gue nggak mau terima lamarannya dia.
Gue gak mau nikah sama dia.
Terus kalau Bebek Pianian lo kuliah berarti lo langsung married gitu sama dia?
Kawin di tempat gitu?
Ya enggak juga.
Pokoknya intinya gue mau kuliah biar gue jadi orang sukses.
Biar gue bisa ngejar cita-cita gue lebih tinggi.
Biar gue jadi lebih hebat dan lebih bagus. Terus
Ian kerja buat ngebahagiain.
Tapi sayang ya, dia udah susah-susah kerja, mau bikin gue.

Gak usah dipikirin dulu ya. Yang penting sekarang lo.
Doain aja supaya Ian cepet sembuh terus bisa.
Gabung lagi sama kita.
Semua, oke? Guys, udah dong, jangan.
Baper-baperan kayak gini. Kita.
Happy terus, mesti positive thinking. YOLO, you only live once. Makanya.
Biar setiap hari kita menjadi berwarna. Oke, guys?
Kayak Reboy dong, mereka mikirnya tuh gak bakal terpisahkan.
Emang bener sih gak bakal terpisahkan juga.
Sumpah ya, namanya Reva sama Boy itu mereka sama-sama pinter.
Mereka bakal keterima di universitas negeri favorit terbaik di Jakarta.
Kayaknya sih belum tentu juga deh.
Soalnya kan Boy mungkin gak jadi.
Serius? Boy, lo jadi pindah ke Singapura?
LDR biasalah.
Yang penting kan masih bisa kontek-kontekan.
Masih bisa email-emailan, chatting, telepon-teleponan.
Yang penting tuh saling percaya.
Lagian, Re, lo tenang aja.
Boy itu tuh gak bisa pindah ke lain hati.
Di hatinya dia tuh cuma lo doang, Re.
Jauh di mata dekat di hati.
iya gak re
Kalau kamu sih.
jadi lelah kayaknya kayaknya kayaknya
terus lelah kayaknya kayaknya kayaknya
Bahas LDR kayak gini.
Boy, sorry boy, gue jadi gak enak deh.
Udah gak apa-apa.
Dia emang lagi sensitif hari ini.
Haikal itu gak bermaksud ngomong kayak gitu.
Soal berpisah sama kamu.
Omongannya Haikal itu gak salah sama sekali.
Nanti emang juga kita semua akan berpisah kan?
Aku gak bisa berbuat apa apa soal ini.
Karena ini kan keinginan mama aku sama papa aku.
Aku tahu, Boy, aku tahu.
Aku gak bilang kamu gak berusaha sama sekali buat kita.
Aku gak bilang kamu gak memperjuangkan cinta kita, Boy.
Cuma mungkin emang ini yang terbaik.
Mungkin mama kamu emang bener-bener mau kamu jauh dari aku.
Meskipun aku bakalan ke Singapura.
Dan kamu bakalan stay di Indonesia.
Hati aku itu cuma buat kamu kok.
Yang ada di hati aku itu cuma kamu.
Nanti aku bakalan telepon kamu terus.
Pas bangun tidur aku bakalan telepon kamu.
Pas berangkat aku bakalan telpon.